Belum tahu, Be.
Nunggu kabar sampai dapat kerjaan lagi.
Boleh be, waktu itu seru kok.
Lu jadi mau jalan-jalan ke mall?
Jadi dong, Be.
Kan baru gajian.
Ah, kalau gua mah untungnya.
Ineke mau ke mana?
Yeay, Ineke juga gajian.
Kita ke mall yuk.
Makan sekalian ngecek rekening.
Gua udah lupa, Rod.
Tahun kapan tahu?
Nah, berarti masih ada.
Ngapa jadi pada berantem sih?
Udah biar ojak sono sendiri.
Tanah Abang sampai itu masih ada.
Ojak, saya ikut ah.
Daripada sama Babe sama Pak Haji bikin saya pusing.
Tuh, gara-gara lu si Odi pergi.
Lu kalau kagak mau ngalah.
Gua kagak ajak lo ke rumah Ineke.
Eh, belum dorong gue.
Gitu dong.
Aduh, Jack. Apaan tuh, Jack?
Sorry, Jak, gue gak ngeliat.
Ya udah gak apa-apa.
Sorry, Jak, gue buru-buru nganterin penumpang.
Pak Haji, TTS yang kemarin saya isi ke mana?
Lo kemarin mau ngopi, mau jajan, apa mau ngisi TTS doang?
Nggak ada, tahu ke mana?
Masih bisa kan ke handle kalian berdua?
Ya sudah, soalnya saya mau lanjut masak buat Bapak.
Tisna nggak kemari, Pak Haji?
Belum, ntar siang kali.
Ntar siangan juga ke sini lagi.
Tadi saya papasan di jalan, terus payungnya jatuh.
Iya, Pak Haji, nggak sengaja.
Itu payung mertuanya si Ojak.
Itu payung mertuanya si Ojak.
Masa begitu aja mesti gue ulang?
Budak apa bagaimana sih?
Bukan budek, Pak Haji.
Sudah, Pak, dimakan saja.
Ibu itu sudah masak makanan.
Yang sudah sesuai saran dokter.
Supaya asam urat bapak itu.
Indak kambuh lagi.
Makasih, Bu Nurmala.
Biar obatnya bisa cepet diminum.
Ji. Gorengannya berapa? 3.

Iya.

Ineke, lu libur sampai kapan?
Belum tahu, Be.
Nunggu kabar sampai dapat kerjaan lagi.
Kalau memang libur lo lama, bisa ikut mancing lagi.
Waktu itu seru kok.
Lu jadi mau jalan-jalan ke mall?
Jadi dong, Be.
Kan baru gajian.
Ah, kalau gua mah untungnya.
Kalau mau jalan-jalan kagak kudu nunggu gajian.
Iya kagak, Rod?
Jalan tinggal jalan.
Ya udah, gue pamit.
Pulang dulu ya.
Si Citra sama si Ineke mau ke mall.
Tuh dia lagi nungguin taksinya.
Percaya, Pak Haji.
Itu sepertinya rencana.
jadi pertama kali
Sudah teleponnya, Pak.
Belum, Bu, satu lagi.
Bapak kan juga harus kasih tahu mereka alasan Bapak nggak datang hari ini.
Halo, Winda.
Ojak.
Mana, Tis?
Pergi ke tukang reparasi payung.
Tahu dari mana lu?
Bapak saya bilang, katanya dia ikut ojak.
Nyari tukang reparasi payung ke Tanah Abang.
Kenapa emangnya, Pur?
Kamu pasti dimarahin ojak.
Yang bener lu, Tis.
Ya nggak bener atuh, Pur.
Bu Nur, rendangnya sudah saya bungkusin.
Iya, makasih ya.
Mbak Surti sama Mbak Isa sudah mau pulang?
Oh ya sudah, makasih.
Nggih, Bu, sama-sama.
Pak Sopyan cepet sembuh nggih, Pak.
Pur seneng tuh, Jak, gak usah ganti.
Pak Odi, Tisna nakal nih ngeledekin saya.
Iya, Bang Deddy, habis jualannya.
Alhamdulillah, tinggal sedikit.
Siapa tahu aja mau.
Jalan dulu dah.
Beli payung, Jak.
Beli yang lebih bagusan.
Biar kata mahal biarin dah gue tambahin.
Gue nambahin juga deh.
Mau jajan apa?
Kalau bakmi gimana?
Kalau nggak mie bakso.
Kenapa harus ada mie nya semua sih?
Ya kan biar kenyang.
Aku gak jadi jajan deh.
Kamu pulang duluan aja ya.
Kalau nanti Mas Ojak dimarahin lagi sama mertuanya itu.
Gara-gara salah kamu.
Ah, bener tuh, Pur.
Jadi saya dikeroyok bapak sama anak nih.
Ih, bukan ngeroyok atuh.
Pak, udah ngopi?
Belum, Bapak teh pengen ngopi di warung Salim, Tis.
Di rumah aja atuh, Pak.
Kasian Iyo udah masak air.
Iya, Bu Surti.
Kalau gitu Bunga duluan.
Kamu udah pulang juga?
Sama pulangnya harus bareng.
Ya enggak, tadi mama papasan sama Bunga.
Malah tambah rusak begini.
Lu belum ke tukang servis payung?
Kenapa masih rusak begini?
Kagak jadi ojak benerin.
Ini ojak beliin payung baru.
Lebih bagus buat emak.
Ya Allah, Ojak.
Mak suruh lo benerin payung.
Bukan beli payung.
Ini kan lebih bagus daripada yang lama.
Kenang-kenangan dari almarhum babe elu.
Makanya emak bela-belain benerin.
malah rusak begini ah